Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengingatkan resiko naiknya klaim BPJS Kesehatan gara-gara polusi udara.
Hal ini diungkapkan terkait meningkatnya pasien infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA.
Dilansir cnnindonesia.com, Budi mengatakan polusi udara bisa menyebabkan berbagai penyakit termasuk pneumonia.
Infeksi saluran pernapasan akut, asma, kanker paru, tuberkulosis, dan penyakit paru obstruktif kronik.

Budi juga menambahkan temuan Kemenkes menunjukkan bahwa buruknya polusi udara adalah biang kerok paling dominan.
Budi mengimbau masyarakat DKI Jakarta dan sekitarnya untuk tertib mengenakan masker saat beraktivitas di luar ruangan.